Yuk, sebenarnya tante gak mau ngomong ini sama kamu.
Umur kamu sudah tidak panjang lagi.

Kamu ini kenapa sih?
Tadi katanya mau ke tempatnya Tante Vera mau ngasih makanan.
Ini malah mau mampir-mampir dulu.
Itu bukan teman kamu?
Kok ngomong sendirian begitu?
Kayak orang stres. Kayaknya sambil teleponan, Pak.
Mama senang kamu pulang ke rumah, sayang.
Pasti kamu cantik.
Kamu harus cepat bangun lagi ya, Nak, ya.
Kita semua kangen sama Putri.
Putri pasti bangun, Ma.
Lihat siapa ini?
Kamu seneng ya?
Sekarang mama di rumah.
Arshila kangen sama kamu.
Permisi, keluar dulu dong semuanya.
Aku keluar dulu ya sama Arshila.

Mas. Ya. Ya. Pembantu ke depan.
Sekali.
Ayu yang nyuruh saya untuk bawa makanan buat tante.
Seharusnya saya yang bilang makasih tante karena tante sering bantuin saya.
tante aku sudah tersenyum
tante aku sudah tersenyum
Ya.
kok aku bisa berubah kayak gini ya

Udah ganti baju.
Kalau Raja tahu Mama ngomong gini ke kamu, dia pasti marah banget sama Mama.
Kalau Putri udah ngerasa gak kuat, Mama ikhlas kok.
Mama ikhlas Putri pergi.
Papa cuma mau kamu.
Lihat kamu menderita, itu sakit, sakit buat mama. Tapi kalau memang itu yang terbaik buat Putri.
Loh, kok Ayu?
Ini kan baju yang kamu pilih tadi di butik.
Kan belum kamu pakai, ini masih di sini.
Ini pasti karena ada yang mengganti baju Putri waktu koma.
Tante tolongin aku supaya aku bisa balik ke dunia aku, Tante.
Yuk, sebenarnya tante gak mau ngomong ini sama kamu.
Umur kamu sudah tidak baik.

Umur kamu sudah tidak panjang lagi.
Daripada kamu sibuk menanyakan siapa diri kamu.
Kamu.
Mendingan kamu sekarang nunggu nasib.
Semoga ada keajaiban.
Maksud tante waktu aku udah gak lama lagi.
Ya, itu semua menurut penglihatan Tante.
Ayu.
kamu tak bisa datang dengan satwa dan ulang diri
agar udah sama lagi